Di mana kalian sembunyikan istri dan dua orang saudaraku?
Mereka di Galih Purwo.
Mereka berhasil melarikan diri dari tangan Lasmi.
Lasmini dan
Aku melarikan diri kemari.
Dengan perhitungan, kau akan balas dendam.
Aku sekarang sudah datang.
Aku akan menjelaskan.
Aku mohon dengan setulus hati.
Kau telah membunuh Tumenggung Bayan kekasihnya.
Tetapi Lasmini tidak mencederai istri dan kedua saudaramu.
Sama sekali tidak.
Jadi aku rasa.
Persoalanmu dengan Lasmini sudah tidak ada.
Aku tidak akan menyakiti Lasmini.
Harus membantuku.
Mencari istri dan kedua saudaraku.
Aku tidak sudi.
Brahma adalah musuh besarku.
Kau harus ingat itu, Jamali.
Dia tidak pernah menganggapmu musuh.
Tapi aku tetap menganggapmu musuh.
Aku tidak mau bekerja sama dengan dia.
Brahma sudah bersedia mengalah.
Lalu kenapa kau tidak mau bersikap rendah?
Kalau kau mau bertukuk lutut sama dia.
Aku yang meminta Brahma untuk memaafkanmu.
Kau telah
Kenapa kau lakukan itu?
Karena aku mencintaimu, Lasmini.
Aku takut kau celaka.
Demi cinta kau merendahkan dirimu.
Aku tidak akan celaka.
Ilmu kadikjayaanku sudah tinggi.
Brahma tidak akan dapat mengalahkanku.
Kau jangan takabur, Lasmini.
Pati dibayar pati.
Pasti aku dapat membunuhnya.
Berapa lama lagi perjalanan kita?
Kita sudah hampir sampai, Encik.
Tidak terlalu jauh.
Ini.
Maaf, bukumu.
Kupinjam. Kalau kau mau mengambilnya, ambillah di Tegal Jaring. Terima kasih.
Jamali, buku ilmu sihirku hilang.
Kau tidak mengenali tulisan ini?
Tidak. Yang membingungkan, orang itu menyelinap dalam kamarku.
Dan meletakkan surat itu di pangkuanku.
Dan mengambil buku ilmu sihir yang aku letakkan di bawah bantal yang aku tiduri.
Sedangkan pintu dan jendela terkunci.
Orang ini pasti lebih sakti daripada kamu.
Mana ada orang yang melebihiku?
Jangan coba-coba kau menakutiku.
Bukankah Brahma masih dalam penjara?
Jadi tidak mungkin tertinggal di sini.
Hah!

あっ。
untuk memasuki dan menjauhkannya
Dan saudara.

Bayan.
Coba kalau terjadi pada dirimu, Brahma. Kau ikut.